Duka mendalam menyelimuti Endang, salah satu jemaah haji asal Pangandaran.
Keinginan untuk berhaji bersama istri tercinta pupus.
Karena istrinya kembali kepada Sang Khalik setibanya di Bandara Jeddah, Arab Saudi.
Endang harus ikhlas kehilangan istri tercinta Popon Rohmawati.
Sang istri meninggal hanya beberapa waktu setelah pesawat mendarat.
Jenazah dimakamkan di Arab Saudi sesuai dengan prosedur pemerintah setempat.
Hingga kini, jemaah haji Indonesia yang wafat berjumlah 15 orang.
Seluruh jemaah haji wafat akan diibadah hajikan oleh petugas dari Kementerian Agama Republik Indonesia.